Menanggapi vonis terhadap Ferdy Sambo dan para terdakwa lainnya.
Kejaksaan Agung menyatakan menghormati putusan Majelis Hakim.
Dan menunggu upaya hukum yang akan dilakukan pihak terdakwa atas vonis yang diterima.
Jampidum Fadil Jumhana menjelaskan pihak jaksa mempertimbangkan secara mendalam.
Rasa keadilan yang berkembang dan hidup di masyarakat atas kasus pembunuhan berencana.
Brigadir Yosua Huta Barat.
Jaksa juga memperhatikan bahwa pihak keluarga Yosua memberikan maaf kepada terdakwa Richard Eliezer.
Atas dasar pertimbangan tersebut, Jampidum tidak akan melakukan banding.
Terhadap vonis 1,5 tahun penjara Richard Eliezer.
Sementara untuk terdakwa Ferdy Sambo, Putri Candrawati, Kuat Maruf, dan Ricky Rizal.
Kapus Penkum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana menyatakan Kejaksaan Agung
Akan menunggu selama 14 hari ke depan untuk melihat apakah ada upaya banding dari pihak para terdakwa.
Jaksa sebagai representasi daripada korban. Kami mewakili korban dan negara dan masyarakat. Melihat perkembangan seperti itu.
Kami salah satu pertimbangannya adalah untuk tidak melakukan upaya hukum banding dalam perkara ini.
Karena bagi kami sudah terwujud keadilan substantif, keadilan yang dirasakan oleh korban maupun masyarakat.
Melalui berbagai pemberitaan.
Yang kami terima dan kami respon.